Belajar dari kasus pembunuhan berujung menjual organ tubuh di Makassar, Sulawesi Selatan.
Lantas bagaimana Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak
Memandang lemahnya literasi digital di kalangan anak hingga remaja.
Melalui sambungan daring kita tergabung bersama Pak Nahar.
Selaku Deputi Perlindungan Khusus Anak Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Selamat siang, Assalamualaikum Pak Nahar.
Pak Nahar, kalau dari kementerian Anda seperti apa hasil
Asesmen yang sudah dilakukan terhadap pelaku maupun dari keterangan keluarga korban?
Iya, prinsipnya terjadi kasus-kasus yang dihadapi oleh anak.
Pemberitanya cukup masif dan kami mencatat lalu kemudian terus kemudian mengkonfirmasi.
Lalu kemudian melakukan pendampingan dalam menindaklanjuti upaya perlindungan.
Sampai hari ini misalnya tim yang ada di Makassar dan di Sulawesi.
Sejak tanggal 9 ya, 8 kejadian.
Itu sudah melakukan upaya upaya untuk menjangkau ke korban, keluarga korban.
Lalu kemudian seterusnya melakukan pendampingan pendampingan dan membantu pihak penyidik untuk.
Kasus ini gitu ya. Dan
Kita berharap setelah bisa dilakukan penanganan secara baik, baik untuk korban.
Maupun pelaku yang sebagian ada anaknya gitu ya, ada pelaku anak dan ada saksi anak.
Dan pada awalnya ditegaskan dua-duanya anak, tapi kemudian kita cek dari dokumennya.
Ada yang tadi dilaporkan berupa.
Namun demikian, tahan usia ini juga harus lagi lebih baik karena.
Lahir 2004, akta kelahirannya dibuat tahun 2018, dan anak ini adalah Muhammad.
Dari orang tua pemulung gitu ya.
Dan biasanya identitas.
Dan catatan kependudukan ini sering dianggap sepele gitu ya.
Oleh karena itu maka ini juga harus didalami lebih lanjut.
Baik, kalau dari tes kejiwaan ini kan masih menunggu ya Pak ya.
Pekan depan psikiater mengeluarkan hasil.
Tapi kalau dari hasil wawancara Anda kepada pelaku,
Kalau keterangan yang diberikan kepada Anda ini benar-benar ada tuntutan untuk memenuhi kebutuhan keluarga.
Karena pengakuan dari
Pelaku ini melakukan hal ini secara instan untuk mengumpulkan kekayaan.
Ini belajar dari internet, kemudian ini juga pengakuannya menjadi tuntutan untuk memenuhi kebutuhan keluarga.

Yang kedua tentu.
Dampak dari penggunaan internet.
Konten negatif yang salah gitu ya. Lalu kemudian.
Kemudian dua sebab inilah ketemu lalu.
Konten negatif yang salah artikan gitu ya, bahwa menganggap bahwa iklan itu gampang untuk.
Kondisi sudah stabil.
Ada beberapa catatan misalnya satu itu misalnya terlaporkan sering dicaci gitu ya.
Lalu kemudian juga ada kondisi-kondisi di mana dorongan ekonomi sangat kuat gitu.
Lalu kemudian juga faktor orang yang belum bisa memilah informasi.
Lalu kemudian juga belum misalnya mampu mempertimbangkan dampak dari tindakan yang dia ambil gitu ya.
Lalu kemudian juga keputusan keputusan yang bisa jadi salah.
Misalnya ingin mewujudkan, lalu kemudian dilakukan tindakan.
Tapi setelah dilakukan tindakan, ada orang meninggal.
Tapi kemudian dia bingung untuk menindaklanjutinya.
Ditambah misalnya karena tadi gitu ya.
Bahwa dorongan untuk membantu orang.
Lalu kemudian juga ada harapan harapan untuk bisa diwujudkan.
Ini yang kemudian mendorong sebuah aktivitas yang ada kecenderungan.
Di hambatan-hambatan perilaku seseorang.
Melakukan sesuatu, termasuk membunuh dan melakukan kekerasan.
Ya, kalaulah Anda katakan ini indikasinya.
Mengonsumsi konten berbahaya, konten negatif.
Artinya posisi dari pelaku yang sudah kategori dewasa.
Sudah didalami, ternyata dewasa ya Pak Nahar ya.
Artinya memang konten konten negatif ini tidak bisa dibendung.
Sehingga pemerintah apalagi Kominfo.
Abai dalam perlindungan anak, pengawasan terhadap konten-konten yang beredar di dunia maya.
Lantas posisi dari pelaku ini apakah masih bisa dikatakan korban?
Kapasitas orang seseorang.
Ya, untuk bisa tadi memahami konten.
Gitu ya, bahkan negatif lalu kemudian meresponnya.
Lalu kemudian yang kedua.
Sesungguhnya kami di kementerian lembaga sudah punya mekanisme.
Dan misalnya ketika ditelusuri bahwa.
Misalnya pelaku ini kemudian mengakses situs tertentu.
Lalu kemudian kita dalami.
Lalu kemudian berdasarkan hasil pendalaman itu kita laporkan.
Misalnya ke Kominfo.
Dan beberapa situs itu sudah di take down oleh Kominfo.
Ada 7 kalau nggak salah per kemarin.
Jadi ini salah satu di antaranya adalah yang kami dapat informasinya.
Jadi ini yang kami tentu harus lakukan.
Lalu kemudian yang kedua soal perlakuan.
Jadi kalau soal perlakuan kan misalnya antara orang dewasa dengan anak.
Itu kan undang-undangnya sudah mengatur.
Ada perbedaan inilah nanti yang kemudian harus diproses dengan peraturan perundang-undangan.
Jadi itu tetap dilaksanakan.
Satu prinsip lagi bahwa semua tindak pidana.
Tapi ketika yang berkaitan dengan anak.
Ada Undang-Undang Nomor
Tentang sistem peradilan pidana.
Baik, 7 situs sudah diblokir.
Termasuk 5 grup media sosial untuk jual beli organ tubuh manusia ini.
Seberapa efektif Pak Nahar untuk mengawasi
Karena ada potensi kekhawatiran di luar sana, Pak.
Masyarakat masih gelisah.
Muncul situs-situs lain yang serupa.
Sehingga ini tidak terkontrol.
Oleh masyarakat dan juga pemerintah.
Ini yang harus menjadi perhatian.
Bagaimana langkah selanjutnya untuk pengawasan dari pemerintah terhadap konten-konten lain?
Iya, yang pertama adalah harus dipahami bahwa ketika itu di take down di wilayah Indonesia.
Bukan berarti nggak bisa dibuka di luar wilayah Indonesia ya.
Lalu kemudian yang kedua.
Membuat website itu kan mudah dan cepat gitu ya.
Jahat itu bisa melakukan berbagai upaya gitu ya.
Ditambah misalnya persoalan persoalan literasi digital yang masih belum cukup gitu ya.
Jadi ini tangan kita.
Nah, ketika kita dihadapkan pada persoalan-persoalan seperti ini,
Maka pendekatan programnya harus didesain selengkap mungkin.
Dan paling tidak.
Menyentuh empat subjek.
Nah, yang berkaitan dengan personal, termasuk ke anak, diberikan pemahaman.
Lalu kemudian juga subjek keluarga gitu ya.
Di mana keluarga juga harus ditingkatkan ketahanan keluarganya gitu ya.
Bagaimana misalnya dalam menggunakan budget.
Cara-cara lain yang bisa digunakan gitu ya.
Termasuk konsultasi kalau keluarga ada kaitannya dengan masalah-masalah penggunaan internet.
Lalu kemudian yang ketiga, subjektivitas masyarakat.
Ini juga perlu dilibatkan.
Contoh misalnya ketika masyarakat bisa ikut memantau.
Maka keterangan si anak yang waktu itu nyaris dibawa juga.
Lalu kemudian berhasil selamat gitu.
Ditambah CCTV itu bagian dari tindak lanjut yang.
Mempercepat proses penanganan.
Lalu kemudian yang terpenting adalah yang keempat.
Merumuskan kebijakan dan memperkuat program layanan.
Jadi artinya bahwa upaya-upaya penjagaan dilakukan.
Tentu secara kelembagaan kebijakannya dibuat.
Terus disempurnakan, lalu kemudian juga program layanannya terus di.
Sehingga di mana pun kasus berada, misalnya sekarang ada di Kota Makassar,
Maka layanan-layanan yang dimiliki di Kota Makassar dan di provinsi.
Sulawesi Selatan sudah otomatis.
Dia langsung merespon sesuai dengan tugas dan masing-masing.
Baiklah, kalaulah pemerintah dikatakan harus berperan aktif.
Dalam tumbuh kembang anak terhindar dari pelanggaran hukum.
Pak Nahar, selain pemerintah dan juga negara hadir, diberikan juga pengawasan.
Tentunya dari orang tua dan juga sekolah ya Pak ya.
Bentuk apa yang Anda sarankan atau himbau kepada sekolah-sekolah?
Agar literasi digital ini juga masuk ke mereka, paham bagi anak-anak hingga remaja.
Ada konten konten yang berbahaya, ada konten konten yang tidak perlu ditiru.
Seperti apa upaya dari sekolah seharusnya, Pak Nahar?
Iya, lingkungan setelah rumah adalah sekolah gitu ya.
Nah, dan ini juga harus diperkuat.
Beberapa catatan misalnya dalam peningkatan literasi digital tentu.
Kominfo ini semua juga mendorong agar misalnya internet itu aman untuk anak.
Lalu kemudian juga dibuat beberapa program pendampingan.
Di mana di antara mereka kita mengidentifikasi mana yang baik, baik.
Lalu kemudian juga terkait dengan.
Soal dorongan agar semua orang termasuk anak juga.
Makin cakap digital, lalu kemudian dunia maya yang banyak positifnya.
Jangan sampai kemudian dikonsumsi negatifnya.
Lalu kemudian berdampak seperti yang terjadi di Kota Makassar.
Ada beberapa hal lain yang perlu dilakukan dalam penguatan digital ini.
Melindungi identitas digital, etika warga berdigital gitu ya.
Komunikasi di dunia digital, internet aman untuk anak.
Aman Warrior yang kita kembangkan ini.
terus kami lakukan baik secara sendiri maupun bersama sama
Baik secara sendiri-sendiri maupun bersama-sama antara kementerian lembaga termasuk di daerah daerah.
Baik, kita dukung upaya dari pemerintah agar memberikan upaya literasi digital.
Terhadap anak dan juga remaja terhindar dari konten-konten berbahaya.
Dan juga pelanggaran hukum.
Terima kasih atas bincang dan diskusinya pada siang hari ini.
Panahar selaku Deputi Perlindungan Anak Kementerian PPPA.
Assalamualaikum Pak Nahar.